Parkiran dan pos masih terpantau kosong.
Kalian balik lagi ke posisi awal.
Kita balik lagi ke tempat tadi.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan.
Terima kasih, semoga selamat sampai tujuan.
Kamu tadi nelpon, ada dua miss call.
Maaf, gak keangkat.
Ke pasar. Kata Taslim udah aman.
Kalau menurut saya sih belum aman.
Mungkin sekarang udah ada yang datang buat nyari kita.
Gimana tempat parkir?
Belum ada tukang parkir.
Kamu jalan-jalan dulu ke pasar.
Cek gertakan Budi kemarin.
Berhasil atau enggak?
Di rumah atau di angkot?
Mau ke pasar?
Kamu mau beli sayur, ikan atau daging?
Mau beli bahan-bahan buat bikin kue.
Tebakan saya salah semua.
Teleponannya udahan dulu ya.
Sama Jack sempat mikir gitu, ternyata Aos masih mikirin tempat parkir. Dia kemarin yang pergi sendiri ke sana, lihat keadaan, terus ngasih tahu saya sama Jack kalau di tempat biasa.
Kita parkir, udah ada tukang parkir yang lain. Kamu tahu perempuan yang dia suka seperti apa?
Gimana pun rupa perempuannya.
Biarkan Aos dengan kebahagiaannya.

Parkiran kosong, di pos juga nggak ada orang.
Kamu tunggu sebentar.
Gimana kabar teman-teman kamu yang pegang parkir?
oh tak ada
Aos nggak tahu ke mana.
Ada orang lain yang jadi tukang parkir di sana.
Dihajar sama si Jack.
Balas dendam dia.
Kalian pernah mengalami masa seperti ini di terminal.
Dendam dibalas dendam.
Bilang sama teman-teman kamu.
Kalau nggak siap dengan resikonya.
Mending mundur dari sekarang.
Kata Kang Cecep hati-hati.
Kata Kang Cecep.
Mengalami situasi seperti ini.
Dendam, dibalas dendam.
Kata Kang Cecep.
Kalau nggak siap dengan resikonya.
Mending mundur dari sekarang.
Kang Cecep bakal bantu kita kan?
Masih terpantau kosong.
Kalian balik lagi ke posisi awal.
Kita balik lagi ke tempat tadi.
kamu tadi bareng dia
Bisa ketemu Cemumun?
Antar ke Cemumun.
Ini yang namanya cemumun.
Dia udah kenal saya, Sukanta.
Keburu pergi sama Cemumun.
Ini yang mau ngelamar kerja, Irin.

Silahkan duduk.
Cemumun mau ikut ngelamar kerja.
Udah kerja di sini.
Masih ada kerjaan?